Untuk menutup defisit, kebijakan pembiayaan anggaran diarahkan secara kreatif dan inovatif.
Dengan mengacu pada tema kebijakan fiskal tahun 2017 dan strategi yang mendukungnya.
Pendapatan negara dalam RAPBN 2017 ditargetkan sebesar Rp1.737,6 triliun.
Dari jumlah tersebut, penerimaan perpajakan direncanakan sebesar Rp1.495,9 triliun.
Ya, kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi.
Di gedung DPR untuk mengetahui lebih lanjut.
Seputar nota keuangan dibacakan Presiden, kita sapa bersama-sama Rama. Halo, selamat sore. Selamat sore, Olivia. Rama, Nota keuangan dan RAPBN 2016 sudah dibacakan oleh Presiden pada rapat paripurna DPR hari ini. Apa sebenarnya fokus dari pembacaan nota keuangan kali ini? Ya, Olivia,
Ada sejumlah hal yang diutarakan oleh Presiden Joko Widodo dalam pembacaan nota keuangan serta rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara untuk tahun 2017. Di antaranya adalah sejumlah asumsi untuk yang berlaku dari bulan Agustus hingga nanti Agustus 2000.
Di antaranya adalah asumsi dasarnya rupiah nantinya diperkirakan akan berkisar di angka 13.300.
Minyak bumi diperkirakan akan berkisar di angka 45 US dollar per barrelnya.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia seperti sudah disebutkan sebelumnya.
Ini merupakan sebuah guess yang cukup konservatif bisa dibilang.
Karena Bank Indonesia sendiri sudah mengeluarkan estimasi bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Cukup konservatif namun cukup aman sehingga mungkin ini juga menjadi sentimen.
Bagi indeks harga saham gabungan untuk meningkatkan uptrendnya pada hari ini.
Dan di pidato kenegaraannya, Presiden Joko Widodo juga menyebutkan sejumlah langkah strategis.
Yang akan diambil untuk mempertahankan pertumbuhan ekonomi Indonesia ke depannya.
Di antara lainnya adalah peningkatan belanja produktif untuk pembangunan infrastruktur.
Dan konektivitas ini berkaitan dengan program pemerataan pembangunan.
Yang akan dilakukan oleh administrasi.
Maksud saya Presiden Joko Widodo sepanjang tenure-nya sebagai presiden.
Yang kedua adalah pengetatan serta pengerucutan procurement barang-barang.
Sehingga ini diharapkan akan memberikan ruang gerak fiskal yang lebih luas.
Mengingat sekarang defisitnya juga sudah meningkat apabila di periode sebelumnya di angka 2,3.
Yang ketiga, ada poin yang cukup penting di sini adalah meningkatkan kualitas pelayanan.
Di berbagai sektor, di antaranya adalah pendidikan dan kesehatan.
Dan ini nanti akan dilakukan dengan menggalakkan program perlindungan sosial.
Bagi anak, wanita, dan juga grup-grup marginal lainnya.
Serta keempat adalah memperkuat pelaksanaan program prioritas.
Yang sudah disebutkan sebelumnya di dalam diskurs Nawacita.
Yang sudah beberapa tahun ini sudah disebutkan berkali-kali.
Di antara lainnya adalah di bidang pendidikan, kesehatan, kedaulatan pangan.
Ketahanan energi, dan sejumlah bidang-bidang yang diprioritaskan oleh Kabinet Presiden Joko Widodo.
Yang kelima adalah penyaluran subsidi yang lebih tepat sasaran.
Dan ini nantinya rencananya akan dilakukan.
Dengan memberikan bantuan yang dalam bentuk non tunai.
Dan tentunya ini memerlukan budget ekstra karena diperlukan sebuah sistem pendataan.
Lebih komprehensif agar subsidi-subsidi ini dapat disalurkan.
Tanpa menggunakan uang tunai dan juga meminimalisir kemungkinan untuk disalahgunakan.
Yang terakhir adalah mendukung penegakan hukum dan upaya menjaga stabilitas pertahanan serta keamanan.
Dan di sini bisa diartikan bahwa akan ada.
Peningkatan budget untuk pertahanan, dan ini cukup menarik karena sejak konflik di Laut Cina Selatan pecah.
Sejak tahun 2015, maksud saya sejak tahun 2012 Indonesia merupakan salah satu negara yang diamati.
Oleh beberapa pengamat hubungan internasional yang budget defense sudah naik setidaknya secara konsisten.
Sejak tahun 2012 hingga kini. Dan Indonesia bersama dengan Malaysia, Filipina, dan juga Brunei adalah negara-negara
Yang dianggap memiliki peningkatan budget untuk pertahanan di Asia.
Dan ini bisa dilihat dari pembelian sejumlah alutsista yang nanti diperkirakan akan dapat membantu Indonesia mencapai targetnya.
Yang nanti rencananya harus dipenuhi semua pada tahun 2025.
Ya Rama, kalau kita lihat dibandingkan APBNP 2016, memang postur RAPBN 2017 yang baru saja dibacakan ini bernada optimis, mungkin sedikit konservatif.
Tapi untuk target pertumbuhan ekonomi atau PDB dipatok di 5,3, naik dari 5,2 sebelumnya.
Sebenarnya apa yang menjadi faktor pertimbangan utama dalam hal ini, Rama?
Dari analisa saya bisa mengerucutkan kedua hal yang paling penting.
Yang pertama adalah mulai stabilnya harga minyak di pasar dunia. Apabila sebelumnya harga minyak sempat terpuruk bahkan hampir mendekati angka 30 dolar Amerika Serikat.
Per barel kini sekarang sudah mulai stabil, merangkak naik.
Bahkan sebelumnya sempat mencapai 50 dolar Amerika per barel.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah masih adanya ketidakpastian tentang rencana The Federal Reserve Bank of America.
Untuk meningkatkan suku bunga acuan mereka atau Federal Fund Rate. Dan
Apabila sebelum-sebelumnya ini memunculkan spekulasi yang cukup besar yang mengakibatkan kolaps ya.
Bukan kolapsnya maksud saya, tapi menurunnya performa mata uang di zona-zona negara berkembang.
Namun karena sekarang sepertinya mereka tidak dapat memenuhi target inflasinya.
Maka rencana untuk menaikkan Federal Fund Rate ini sepertinya akan ditunda ke akhir tahun ini.
Atau bahkan mungkin ke pertengahan tahun depan.
Sehingga ini memberikan nafas segar bagi ekonomi ekonomi berkembang.
Mungkin ini menjadi salah satu konsiderasi bagi pemerintah untuk mengeluarkan sebuah rencana.
Dan belanja negara yang sifatnya cenderung lebih optimis dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Ya, baik Rama, tadi Anda mengutarakan bahwa ada target juga dalam penyerapan anggaran belanja negara yang lebih tinggi.
Dan ini mungkin juga terkait apakah ada kaitannya juga dengan target dari tax amnesty.
Untuk mengembalikan dana-dana repatriasi dari asing kembali ke Indonesia.
Apakah ada juga disebut dalam nota keuangan kali ini?
Ya, tax amnesty memang menjadi salah satu hal yang di.
Yang dititik beratkan oleh Presiden Jokowi di dalam sejumlah pidato kenegaraan yang diutarakan pada hari ini.
Namun poin kedua yang tadi saya sebutkan masih akan adanya pengetatan pembelian hal.
Pembelian hal-hal untuk pembangunan untuk mendukung pembangunan infrastruktur.
Ini menandakan bahwa sepertinya masih ada sedikit pesimisme bahwa tax amnesty ini nantinya memang akan
Membantu Indonesia mencapai targetnya.
Menurut pidato kenegaraan yang diutarakan Presiden Joko Widodo yang ketiga pada hari ini,
Pendapatan pajak dari pajak diperkirakan akan berada di angka 1.495,9 triliun.
Ini adalah angka yang cukup besar, namun saya masih sedikit pesimis apakah memang nantinya target ini.
Akan dapat tercapai mengingat masih ada opsi untuk individual-individual yang memilih.
Menyimpan harta di luar.
yang menyimpan harta di luar negara
Untuk melaporkan namun tidak merepatriasi dana mereka ke Indonesia. Sehingga mungkin ini ada kaitannya.
Namun hasil ke depannya masih perlu kita kaji lebih dalam lagi, Olivia.
Baik, Rama Riyadi, terima kasih laporannya langsung dari Gedung DPR RI, Jakarta.